Persembahan dari kolaborasi para pelajar, mahasiswa, para pelaku kreatif, dan berbagai elemen masyarakat lainnya di Yogyakarta berkumpul dalam Karnaval Merdeka Belajar.
Mereka hadir dalam ragam bentuk kesenian antara lain karya tari kolosal, musik, video mapping, instalasi cahaya, dan juga instalasi kinetis para perupa Yogyakarta.
Dan untuk mengetahui keseruan Karnaval Merdeka Belajar, berikut laporan Agnes Marhilo dari Yogyakarta.
Baik pemirsa CNN, saat ini saya berada di Benteng Vredeburg Yogyakarta dalam rangkaian acara Karnaval Merdeka Belajar.
Dan saat ini saya bersama dengan Bapak Ahmad Mahendra selaku Direktur Perfilman, Musik dan Media Kemendikbud Ristek.
Selamat malam, Bapak.
Malam, Mbak.
Baik, terlihat senyum sangat bahagia.
Terkait dengan rangkaian acara malam hari ini, Karnaval Merdeka Belajar diselenggarakan di Yogyakarta.
Sebelumnya mungkin boleh diceritakan ini rangkaian acara seperti apa, Pak, yang diselenggarakan?
Ya, perayaan ini sebagai bagian dari merayakan Hari Pendidikan Nasional dan ini juga dalam rangkaian puncak.
Kan besok malam kan puncaknya yang di Prambanan.
Dan ini adalah rangkaiannya, makanya ada karnaval budaya.
Nah, sekarang ini kan selalu kalau berpendidikan selalu berpikiran pendidikan.
Kolaborasi bagaimana menarasikan tokoh kita Ki Hajar Dewantoro, tapi dengan cara berbudaya.
Dengan tujuan pendidikan.
Jadi makanya muncul Karnaval Budaya ini naik dengan tema tentu sama, itu bergerak bersama.
Semarakan Merdeka Belajar tahun 2023 dalam rangkaian Hari Pendidikan Nasional.
Bagian dari rangkaian acara dalam beberapa hari ini mungkin boleh diceritakan ada apa saja, Pak?
Sebetulnya kalau itu semuanya kan ada kegiatan selain karnaval.
Sebelumnya pada tanggal 2 Mei kan tentu ada upacara, terus ada jalan sehat pada hari Minggu berikutnya.
Kemudian besok itu akan ada pemberian anugerah.
Kemudian juga ada puncaknya itu Mas Menteri akan memberikan anugerah.
Juga ada pertunjukan-pertunjukan yang di Prambanan yang kita tahu sangat indah sekali.
Nah, hari ini tentu lebih berbeda karena kita Mas Menteri mau lebih menyatu dengan masyarakat.
Maka tidak ada pidato-pidato gitu ya.
Tidak penting gitu, maksudnya bukan tidak penting, tidak perlu.
Sudah ada narasinya dan ini memang untuk masyarakat.
Dan itulah makanya hari ini diperuntukkan masyarakat dan ceritanya juga soal 24 episode yang sudah ditelurkan oleh Mas Menteri selama ini.
Selama beliau menjabat kan ada 24 episode Merdeka Belajar.
Dan inilah dirangkum di dalam karnaval ini.
Jadi nanti coba dilihat.
Dan ini kolaborasi semua dari mahasiswa, para pelaku budaya, bahkan para asrama mahasiswa yang dari seluruh Indonesia.
Yang ada di Yogyakarta, kita tahu kan kota pendidikan.
Jadi kesempatan untuk bahkan juga para difabel sebagai inklusivitas juga akan tampil.
Dan tentu ada gimmick-gimmick yang lain, ya ada mapping, ada media baru.
Dan tentu lebih serulah.
Ada kelucuan-kelucuan, nanti kita lihat bagaimana Mas Arti selaku director.
Dari festival ini, karnaval ini akan menyajikan tetap secara konsep pendidikan dengan cara berbudaya.
Tetapi tentu dengan media baru juga. Gitu.
Tadi sudah disampaikan bahwa salah satunya adalah mengajak masyarakat yang ada di Yogyakarta.
Siswa dan juga mahasiswa karena dikenal dengan kota pelajar.
Apakah itu yang menjadi alasan diselenggarakan di Jogja, Bapak?
Jelas salah satunya itu juga.
Karena apalagi kita mengambil titik nol.

siapa siapa nggak tahu bahwa di sini tumpah kumpul kita bisa mengambil titik nol

siapa siapa nggak tahu bahwa di sini tumpah kumpul kita bisa mengambil titik nol

Apalagi ini hari Minggu.
Titik nol puncaknya.
Dan di sini bahkan kita sekarang menarasikan benteng kita yang cantik sekali.
Sebagai aset kita yang nanti juga akan kita kembangkan.
Sebagai ini titik, kita kan ada museum dan cagar budaya.
Sedang dikembangkan oleh Mas Menteri menjadi BLU yang nanti, nah biasanya.
Museum ini kan tutup sampai sore. Nanti setelah ini akan tutup sampai malam.
Jadi ini bagian dari titik tolak untuk pengembangan dari museum juga.
Selain acara yang untuk memeriahkan Hari Pendidikan Nasional.
Baik, yang terakhir mungkin Bapak, Karnaval Merdeka Belajar dari seluruh rangkaian.
Dan sudah disampaikan juga cerita tentang terkait dengan tujuan diselenggarakannya.
Harapannya untuk diselenggarakannya acara ini ke depannya seperti apa, Bapak?
Ini bagian dari kolaborasi untuk masyarakat dan harapannya ini.
Bahwa pendidikan itu sebetulnya dulu kan juga asalnya dari masyarakat.
Tokoh Ki Hajar Dewantoro yang akan diterjemahkan menjadi tiga konsep nanti yang ada di sini.
Bergerak bersama, serentak bersama, dan semarak bersama.
Yang itu dari yang tadi.
Ing Ngarsa Sung Tulodo ing Madya Mangun Tut Wuri Handayani itu apa mensarikan dari itu.
Yang harapan kita tentu bisa dinikmati masyarakat.
Dan ini puncaknya memahami betapa pentingnya.
Pendidikan di Indonesia.
Jadi itu salah satu tonggak.
Tetapi walaupun pendidikan.
Tapi pendidikan untuk memperkenalkan pendidikan belajar.
Lebih juga sebagian mensosialisasikan Merdeka Belajar dari Mas Menteri yang
Bahwa sekarang ini tidak harus kaku gitu ya.
Merdeka Belajar itu adalah kemerdekaan untuk justru siswa itu sebagai objek.
Anu sebagai subjek, tidak lagi sebagai objek.
Bagaimana mereka justru bakat-bakat mereka lah ditumbuhkan dan sebagainya.
Nah, inilah nanti yang terlihat fase-fasenya ada di situ.
Harapannya bisa dinikmati oleh seluruh masyarakat Indonesia.
Baik, terima kasih sekali lagi Bapak Ahmad Mahendra.
Direktur Perfilman dan Musik Media Kemendikbud Ristek.